Ikatan Dai Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam menyambangi posko tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Kedatangannya adalah untuk meminta tanggapan dari TKN terkait permintaan tes membaca Al-Quran bagi kedua pasang calon presiden dan wakilnya.
Dalam kesempatan tersebut, kedatangannya adalah untuk menyampaikan suara dari warga Aceh. Masih banyak peluang yang
Mereka meminta kedua paslon untuk melakukan tes baca Al-Quran.
Pasalnya, tes baca Al-Quran bagi pejabat publik adalah sebuah kelaziman di Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam. Kami tentang Gayo-Gayo Aceh dilaporkan yang tempo hari kami tersangka.
Tidak hanya itu, menurut Ketua Ikatan Dai Aceh, tes baca Al-Quran ini dilakukan untuk meredam politik identitas yang saat ini tengah berkembang.
Kemampuan membaca Al-Quran penting.
Namun bagi di luar Aceh, saya rasa ya, bagi masyarakat Muslim kalau ditanya satu persatu.
Apakah mereka mau?
Walaupun itu bukan satu-satunya syarat, ada hal lain yang memang harus kita pertimbangkan.
Bagi kami Muslim, kemampuan membaca Al-Quran ada sisi pentingnya.
Dan sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf mengapresiasi keinginan warga Aceh untuk melakukan tes baca Al-Quran.
Bagi kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
TKN mengaku tidak keberatan.
Untuk menjalani tes baca kitab suci umat Islam tersebut.
Rencananya paslon diminta untuk membacakan surat Al-Fatihah dan surat lainnya di dalam Al-Quran.
Akan merespon surat tersebut dan hari ini akan kami serahkan kepada teman-teman dari Aceh.
Bahwa kami siap ya, tentu jadwalnya nanti disesuaikan.
Disesuaikan kapan misalnya Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Punya waktu luang untuk ke Aceh misalnya gitu ya.
Atau dengan teknis yang lain.